Pasca tuntutan jaksa yang dianggap terlalu ringan terhadap para terdakwa,
Terutama Ferdy Sambo dan Putri Candrawati, membuat warga Jambi kecewa.
Warga menilai tuntutan itu tidak sebanding dengan perbuatan para terdakwa.
Apalagi Ferdy Sambo, mantan pejabat tinggi Polri.
Pasca jaksa penuntut umum membacakan tuntutan terhadap para terdakwa.
Pembunuhan Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Terutama Ferdy Sambo, dengan hukuman seumur hidup.
Dan Putri Candrawati 8 tahun penjara.
Warga Jambi di Desa Sungai Bahar, Kabupaten Muaro Jambi.
Kawasan tempat tinggal keluarga Yosua Huta Barat.
Mengungkapkan rasa kecewa.
Warga menganggap hukuman terlalu rendah.
Warga pun merasa sangat kehilangan sosok Yosua.
Polisi kebanggaan warga Sungai Bahar.
Sepantasnya dihukum mati karena Joshua almarhum itu anaknya baik.
Orang sini tuh.
Pada nangis semua, itu keandalan orang Sungai Bahar. Politik.
Katakan tuh, kata Ibu Putri katanya dianggap anak sendiri kok sampai kejinya bunuh.
Untuk perlakuan dia untuk sekarang nih.
Alasannya apa, Bang?
Nggak pantas sebagai anggota berperilaku seperti begitu.
Karena anggota itu harusnya mengayomi masyarakat.
Tidak seperti itu kan.
Samuel Huta Barat.
Ayah Yosua mengaku terharu.
Mendapatkan banyak dukungan dan simpati warga.
Ya, kita merasa terharu.
Terhadap dukungan dari netizen ataupun masyarakat.
Serta dukungan daripada ahli-ahli pakar hukum pidana.
Kita sangat terharu bahwa masih banyak orang yang mendukung kita.
Dalam keadaan bersilih begini.
Atas kehilangan nyawa anak kita.
Almarhum Joshua.
Membuat keputusan yang terbaik bagi keluarga Yosua Huta Barat.
Dengan memberikan hukuman seberat-beratnya.